Dan mereka itu pasti akan balik lagi ke sini.
Mereka gak bakal menyerah.
Kalau sekali tembak mereka nggak kena.
Mereka pasti akan menembak.
Pada hal-hal yang positif.
Hei, berisik banget kayak pasar malam.
Ngomong apa sih satpam?
Dulu dah. Ini bapak berdua mukanya kayak yang maling tadi.
Pintunya buka dulu.
Jangan ngomong sembarangan ya.
Masa penampilan keren begini?
Maksudnya bukan rampok.
Maksudnya saya ke sini bawa duit segepok.
Nah, terus maksud dan tujuannya apa datang ke sini?
Kami mau ketemu pimpinan pesantren.
Ada bisnis besar.
Udah ada janji belum?
Yaudah kalau emang ini bisnis besar, mana bosnya saya pengen tahu.
Pentung bagus ya.
Bukan, ini malu, pakai nanya lagi.
Ini hukuman bos besar kali.
Ini mah bos unyu unyu.
Rasain.
Jadi kalian mau buat koperasi simpan pinjam dengan sistem berbunga?
Lalu mau bangun pemukiman di sini untuk orang luar, begitu?
Ajib, Pak Ustadz, betul sekali.
Kalau perlu ya Pak Ustadz, semua karyawan yang ada di sini saya bikin sejahtera.
Kalau perlu tuh kayak si Eboy, gendut semuanya.
Aduh, Pak Ustadz, nggak usah minta maaf.
Lebaran kan masih lama.
Ustadz, nanti keuntungannya kita bagi dua.
Kalau perlu ya Pak Ustadz, bunganya saya gedein.
Biar untungnya makin banyak, Ustadz.
Saya menolak mentah-mentah.
Karena ini semua riba.
Haram dan dosa besar.
Ingat, Rasulullah bersabda.
La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akil riba wa mukilah wa syahidah wa katibah.
Rasul melaknat orang-orang yang memakan riba.
Yang memberi dengan riba.
Yang menjadi saksi dan juga sebagai juru tulis.
Karena itu saya menolak kerjasama ini.
Maksud saya kan baik, Pak Ustadz.
Ini itu demi kesejahteraan para santri kunanta.
Terus orang-orang juga nanti tahu pesantren Kunanta.
Boy, tumben kamu pinter.
Dari lahir atuh.
Gimana sih Pak Ustadz?
Maaf, Bos.
Ini belanjanya nih ya.
Anak-anak, Bapak minta maaf kemarin ya.
Kemarin pasti kalian diomelin sama Ustadz Musa, iya kan?
Gak apa-apa kok, Pak. Semuanya aman terkendali.
Betul tidak, Kak?
Betul, nggak apa-apa, Pak.
Assalamualaikum, Bang Brewok.
Bang Brewok, ada permen?
Ya, mau beli permen kojek, ada?
Beli yang banyak, Pak.
Aja dah.
Kenyang-kenyang deh si bos, ya kan?
Aman ini.
Dia anak anak pesantren Kunanta.
Kita tanya, korek informasi.
Ya, udah.
Kasihan. Gua aja. Ya, ambil. Udah ya.
Ya udah, kamu yang nanya.
Dek, Om mau nanya.
Kalau di Kunanta makanannya pesen atau masak sendiri?
Makanannya enak banget.
Kayaknya kita udah kelamaan deh di sini, Kak.
Makasih ya, Pak, permennya.
Om, kita pulang dulu ya.
Informasi.
Kedua orang ini mencurigakan.
Jangan-jangan mereka punya rencana jahat.
Bos teh bener mau bikin koperasi buat umat?
Itu kan cuman akal-akalan.
Begitu jalan nanti kita olah lagi.
Kita sudah main cantik di belakang.
Tapi kita ditolak mentah-mentah.
Aduh, kenapa bisa jadi ke mata tuh?
Ya diem ah, bawel.
Kalian berdua harus
Atur strategi.
Biar penghuni pondok pesantren Kunanta.
Mereka out pergi sejauh-jauhnya.
Biar pondok pesantren Kunanta akan hancur sehancur-hancurnya.
Itu orang yang pada semalam datang kayaknya marah.
Lantaran ditolak sama Ustadz Muhtar.
Lah gua mau bilang kayak orang kesetanan.
Dan mereka itu pasti akan balik lagi ke sini.
Mereka gak bakal menyerah.
Kalau sekali tembak mereka nggak kena.
Mereka pasti akan menembak.
Ya, Pak De.
Lain kali kalau melampiaskan emosi pada hal-hal yang positif.
Jangan negatif, begini akhirnya.
bagian tubuh lain pak de ya
Barangkali ada bagian tubuh Pakde yang lain yang kena kaleng.
Pak de ya. Aman.
Ya, Pak De.
Kalau pada nggak percaya, tanya aja Pak Srikiti.
Tangan kayak ada.
Bagian juga.
Pak Ustadz ini kadang-kadang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini kalian kembali kedatangan.
Santriwan atau teman baru.
Nah, ini dia teman baru kalian.
Dan Ustadz berharap kepada kalian semua.
Dan mau menerima dengan baik.
Tovan Sujadi ya.
Bapak Sujadi boleh disapa teman-teman ya.
Wabarakatuh.
Ya udah Tovan, kamu boleh duduk sebelah Haikal.
Terima kasih Pak Ustadz, karena Topan sudah diterima di tempat ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana kabarnya Bapak Topan?
Topan teh udah masuk pesantren.